Ada orang kita yang kecelakaan.
Tadi malam di rumahnya ada yang nyetrika.
Listrik di rumahnya nggak kuat.
Pas listriknya ngejepret.
Dia kebetulan lagi makan.
Dia berdiri mau ngambil HP.
Mau dinyalain senternya.
Tapi tangannya malah nyenggol gelas.
Gelasnya jatuh ke lantai.
Fauji melangkah.
Beling pecahan gelas nancep.
Telapak kakinya sobek.
Lebarnya sekitar 3.
Mau ambil print out perhitungan biaya pembangunan masjid aja.
Atau mau masuk dulu?
Mau ambil print out perhitungan biaya pembangunan masjid aja.
Atau mau masuk dulu?
Mau aku buatin teh atau kopi?
Cuman gitu-gitu aja.
Dia cuma memperkenalkan diri pada kita semua.

Bahwa dia akan mencalonkan diri sebagai wakil rakyat.
Dan meminta kita memberikan dukungan.
Semua masuk sebagai anggota tim sukses.
Yang lucu, begitu pulang semua hadirin dikasih amplop.
Aku nggak ada amplop yang besar.
Aduh, jadi ngerepot.
Ngerepotin.
Silahkan tehnya diminum.
Terima kasih buat apa?
Buat udah boleh numpang alamat email.
Sama sekalian ngeprint.
Beneran gak mau aku buatin minum dulu?
Baru perkenalan aja udah ada uangnya.
Saya nggak percaya dia.
Harusnya sekarang mereka sudah sampai di sana.
Saya tunggu kabar selanjutnya.
Tamunya masih ada?
Kang Ujang udah pulang?
Cenderung basa-basi, canggung.
Gak tahu, Bos.
Kemarin salah seorang anak buah saya sudah ke sana.
Dia ngasih info.
Ada dua orang anak buah Darman.
Sekarang mereka nggak ada.
Calo yang biasa ada di jalur juga sekarang nggak ada sama sekali.
Saya ke Kang Mus dulu.
kamu keluar dulu
Ada orang kita yang kecelakaan.
Tadi malam di rumahnya ada yang nyetrika.
Listrik di rumahnya nggak kuat.
Dia kebetulan lagi makan.
Dia berdiri mau ngambil HP.
Mau dinyalain senternya, tapi tangannya malah nyenggol gelas. Terus gelasnya jatuh ke
Lantai pecah. Pak Uji melangkah, terus jelek. Beling pecahan gelas nancep. Telapak kakinya sobek. Lebarnya.
Sekitar 3 cm, dalamnya 2 cm. Terus? Tapi tetap aja gara-gara kena beling itu, dia jadi nggak.
Bisa jalan. Mungkin sekitar 2 minggu atau lebih. Berarti dia sudah nggak berguna. Cari gantinya. Siap.
Ada laporan lain? Ada, soal pasar. Kang Murad tadi tetap ke pasar. Mau apa dia? Dia ngomong ke Akim.
Bilang sama semua teman kamu, kalau ada yang berani balik ke sini, saya jamin gak bakal selamat. Songong.
Itu orang. Iya, Bang. Si Hakim diem aja. Iya. Kenapa? Takut?
Si Hakim dicekek dari belakang sampai nggak bisa ngomong, hampir nggak bisa napas. Semua ada berapa?
Orang yang kamu tugaskan di pasar? 7. Yang lain diem aja? Enggak, Bang. Lawan? Kabur. Kalian benar-benar tidak
Berguna. Sekarang Kang Muradnya ke mana? Langsung pulang? Tadi bilangnya mau ke rumah Taslim. Kabar kamu gimana?
Alhamdulillah. Kepala kamu?
Biar kalau dipegang masih agak sakit, tapi memar sama benjolnya udah nggak kelihatan. Kamu mau balik.
Lagi pegang pasar. Mau? Nanti kamu jadi anak buah saya. Kamu udah jadi bos? Ah, biasa aja. Tadi Mamang ke pasar.
Ada orang-orang yang merampas wilayah kamu, 7 orang. Tapi cuma satu orang yang berhasil Mamang.
Om, belum bayar.
Sekarang nggak ada Pipit.
Mamang perlu orang yang berdiri melindungi Mamang. Biar nggak disikat dari belakang. Sekarang ada saya.